Eh, tunggu, tunggu. Ini.
Gue ke sini ngasih kolak itu gratis kok.
Ya, jangan dong.
Ojak, gue pulang duluan ya.
Mau diantar, Mot?
Gak usah, Kang. Gue jalan kaki.
Kalau Neng Tika.
Sama si Laras.
Sekarang apa sama Tika?
Namanya juga usaha atuh, Jak.
Biar si Pur cepet menikah.
Udah dah, terserah lo aja.
Kok udah jatuh diambil lagi, Pok?
Belum 5 menit.
Apaan yang belum 5 menit?
Kalau udah jatuh dibuang.
kalau udah jatuh dibuang
Jangan dimasukin lagi dalam toples.
Ini juga mau Tati buang, Mak.
Ojek, Pak.
Motornya yang mana?
Ini Pak, yang hijau.
Masih kuat nggak?
Masih kuat, masih bisa ngebut.
Dulu motor ini pernah dipakai balapan, Pak.
Sama bapaknya dia.
Saya nggak percaya.
Ih, kalau Bapak nggak percaya,
Dijamin Bapak bakalan percaya.
Udah, Pak, tenang aja.
Masih bisa kok.
udah abis toh mbak
Wis to, Mbak?
Kok nggak ada?
Ada kok, Pok.
Kok nggak dibawa ke sini?
Emang Potati nggak puasa ya?
Kok nanyain kue?
Saya kan cuma nanya, bukan mau makan.
Kalau begini mah kayak jalan kaki.
Ini rumah saya.
Udah pas 10 toples semuanya ya.
Sisanya tadi masukin toples juga, Mak. Eh, jangan. Ntar dulu. Biar yang
Saya udah misahin, Mak, buat saya sama Mbak Surti.
Kok Mbak Yanti ngeduluin?
Jadi kan gak ganggu kue bagian emak sama Potati, betul?
Ya, udah gak apa-apa kalau udah pisahin buat lo, Yan.
Laras, udah tahu belum bukanya pakai apa?
Belum tahu, Kak.
Aku udah tahu dong.
Buka puasanya pakai apa?
Emang kakak mau buka apa?
Hah? Kolak lagi?
Yuk temenin cari kolak.
Lo belum narik, Tis?
Dari tadi kamu pergi, saya belum ada penumpang, Jak.
Emang kalau jam segini, Tis, lagi sepi-sepinya.
Masih pada di jalan kali, Jak.
Jam segini mah biasanya macet kalau bulan puasa mah.
Iya, tungguin aja.
Jak, kamu ke mana?
Lo mau ikut? Yuk.
Iya, udah habis, Neng.
Ya, kolaknya habis.
Iya, ada dua.
Cuman udah pesanan orang.
Gak mau apa.
Orang saya maunya sekarang, bukan besok.
Mak, kalau udah selesai Surti pamit pulang ya, Mak.
Mbak Surti udah misahin kuenya.
Sur, makasih banyak ya.
Iya, Mas, sama-sama.
Mbak Yanti gak ikut pulang?
Kalau udah boleh juga saya pulang, Pok.
Ntar dulu, lu bantuin emak bikin makanan buat buka puasa ya.
Tuh kan, belum boleh, Pok.
Mbak Laras dari mana?
Oh, mana kolaknya?
Oh, tapi masih mau kolaknya?
Untung aja gue kagak kasih laras.
Laras mau beli kolak.
Berdua dia sama saudaranya.
Kenapa Pak Haji nggak kasih kolak yang buat saya?
Ini pesenan lu.
Masa gue kasih orang?
Tadi nyari kolak tapi nggak ada.
Gimana kalau kolaknya diganti sama bubur kacang hijau?
Boleh juga. Tapi kamu mau beli di mana?
Kalau mau sih di kaki.
Yaudah gak apa-apa deh, cepetan.
Anterin saya, Kang.
Anterin ke mana?
Nganterin apa ngojek?
Nanti saya bayar deh.
Assalamualaikum.
Pur, aku kan gak mesen.
Gue ke sini nggak nawarin.
Tahu saya mau kolak pisang.
eh tunggu tunggu ini
Gue ke sini ngasih kolak itu gratis kok.
Ya, jangan dong.
Mas Pur kan butuh makanan buat berbuka juga.
Iya deh, lebay banget.
Makasih, Mas Pur.
Cendol manis dingin.
Bentar ya, Kang.
Bang Deddy ada di pangkal kaki lima.
Waduh, tadi gua ke sana sih belum ada, Mot.
Yaudah deh, makasih ya, Bang.
Kang, kita ke rumah Bang Deddy aja yuk.
Makasih ya, Bang.
Gua nanya lo belum jawab.
Cuma gitu aja lo susah benar.